Pelaksanaan sholat Idul Fitri Jemaah Tarikat Naksabandiah lingkungan Presak Barat Kota Mataram berlangsung khidmat.
Meski sempat mendapatkan penolakan warga, pelaksanaan berlangsung aman dengan penjagaan ketat polisi.
Ratusan warga jemaah Tarikat Naqsabandiyah lingkungan Presak Barat, Kota Mataram,
Sejak pukul 7 pagi sudah memenuhi Masjid Nurul Arifin di lingkungan tersebut.
Pelaksanaan sholat Idul Fitri dilaksanakan sesuai dengan hasil perhitungan jamaah Tarikat Naqsabandiyah.
Bahwa Idul Fitri jatuh pada Kamis 14 Juni 2018.
Meski sempat mendapatkan penolakan warga sekitar.
Kegiatan sholat Idul Fitri tetap dilaksanakan dengan syarat tidak diperbolehkan menggunakan pengeras suara.
Mereka juga tidak diperbolehkan melakukan aktivitas halal bihalal sampai tanggal 16 Juni 2018.
Dan terakhir, jemaah Tarikat Naksabandiah dilarang melakukan aktivitas.
Makan minum, dan lain-lain yang dapat mengganggu kehusyuan jemaah lain.
Meski tanpa pengeras suara, namun jemaah khusyuk mendengarkan khotbah.
Yang berisikan ajakan untuk saling menghormati antara jamaah yang satu dengan yang lain.
Terutama bagi jamaah yang masih menjalankan ibadah puasa.
Hisab dengan hitungan apa, khamsaiyah, hitungan lima.
Hamzah itu hitungan 5.
Jadi saya itu berpuasa lagi 3 tahun.
Saya tahu hari apa dan hari apa bisa.
Contohnya sekarang ya.
Ini saya berpuasa hari Selasa.
Insya Allah tahun besok, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, insya Allah besok.
Nggak bisa melihat terkecuali ada gerhana atau matahari atau bulan.
Usai melaksanakan sholat Idul Fitri, jemaah kemudian melakukan halal bihalal.
Termasuk dengan aparat kepolisian dari Polsek dan Polres Mataram.
Yang melakukan penjagaan dengan ketat kegiatan tersebut.